Ya, tidak hanya lewat film atau karya seni lainnya, perjuangan untuk terus menyuarakan hak asasi anak terus digaungkan dari masa ke masa.
UNICEF, organisasi internasional PBB yang berfokus pada anak, menjadi kekuatan pendorong yang membantu membangun dunia agar hak-hak setiap anak bisa terrealisasikan ya.
Sementara seperti apa sih upaya yang dilakukan oleh UNICEF untuk merealisasikan hak-hak anak di Indonesia?
Bergabung bersama kami ada Tubagus Ari, Kepala Perwakilan UNICEF Pulau Jawa. Pak Ari, selamat malam.
Halo Pak Ari, selamat malam.
Halo, selamat malam.
Oke, Pak Ari. Hari Anak Dunia. Selamat Hari Anak Sedunia.
Saya ingin tanya nih, menyoal soal anak, apa kemudian yang menjadi apa namanya sektor-sektor permasalahan apa sih yang memang di concern oleh UNICEF selama ini di Indonesia, khususnya di Pulau Jawa, Pak Hari?
Iya, terima kasih.
Banyak. Sekali lagi selamat Hari Dunia untuk anak-anak Indonesia dan di seluruh dunia.
Dan juga selamat memperingati lahirnya Konvensi Hak Anak yang sudah berusia 30 tahun sekarang.
Yang paling penting, yang paling kita fokuskan, anak-anak tidak boleh ada satu anak pun yang tidak menikmati haknya di seluruh dunia maupun terutama di Indonesia.
Jadi semboyan UNICEF adalah untuk setiap anak, for every child.
Dan tidak boleh ada satu anak pun tertinggal atau tidak menikmati haknya.
Dan oleh karena itu UNICEF sangat mendukung usaha dan upaya pemerintah Indonesia, pemerintah provinsi, pemerintah daerah.
Mewujudkan hak-hak anak, misalnya hak untuk bermain, hak untuk mendapat pendidikan, hak berkembang, dan hak untuk berpartisipasi.
Dan semua itu harus kita integrasikan ke dalam sebuah program kegiatan.
Yang memastikan bahwa anak bisa mencapai cita citanya yang paling ideal, yang paling optimal.
Jadi memastikan di seluruh Indonesia, di seluruh pelosok, di gunung, di kepulauan, di kota, dan di desa semua mendapatkan hak tadi.
Untuk pendidikan, bermain, tumbuh kembang dengan sehat, dan juga tentunya mendapatkan partisipasi dalam pembangunan.
Oke, saya lihat di laman UNICEF Indonesia, ada kalimat UNICEF ada di Indonesia untuk memastikan.
Bahwa tidak ada anak yang tertinggal. Kita harus tahu definisi ketertinggalan dari UNICEF ini apa?
Iya, jadi tadi yang kami tegaskan bahwa tidak boleh ada anak yang tidak sekolah.
Tidak boleh ada anak yang tidak punya akta kelahiran.
Tidak boleh ada anak yang tidak punya akses kepada fasilitas pelayanan publik atau sarana umum.
Seperti taman dan tempat bermain lainnya yang memudahkan.

Oleh karena itu, yang kita sebut ketertinggalan itu memastikan bahwa setiap anak di seluruh pelosok negeri Indonesia ini mendapatkan hak yang sama.
Dengan apa yang didapatkan baik anak kota maupun anak desa, anak di pegunungan, anak di kepulauan.
Maupun anak anak di tempat tempat seperti di daerah hutan, perkebunan, dan berbagai macam kondisi geografis lainnya.
Nah, itu yang kita maksud.
Supaya anak-anak tidak tertinggal dan supaya semua anak menikmati haknya.
Oke, menarik tadi Pak Ari menyebutkan memperjuangkan hak anak untuk mendapatkan akta lahirnya.
Ini mungkin yang apa namanya jarang menjadi sorotan begitu.
Kebanyakan pendidikan, kemudian akses kesehatan dan segala macamnya.
Nah, akte lahir selama ini pernah, maksud kami selama ini jadi masalah besar nggak sih akte lahir ini khususnya untuk anak ini ke depannya?
Angka kelahiran sudah cukup bagus, sudah sangat hampir merata di seluruh Indonesia.
Tinggal kita membutuhkan terobosan-terobosan kebijakan publik untuk pastikan semua anak sudah punya dokumen kelahirannya.
Seperti anak-anak yang ada di yang kita sebut child care institution ya, panti atau rumah asuhan yang datang dari keluarga-keluarga.
Yang saat ini mereka terpisah gitu.
Jadi dan beberapa kegiatan yang penting yang diintegrasikan oleh pemerintah Indonesia yang didukung penuh oleh UNICEF adalah.
Mengintegrasikan semua program di pendidikan, program di kesehatan, program social protection atau kebijakan sosial, termasuk program di nutrisi, anti stunting, dan lain-lain.
Memastikan bahwa.
Hak anak dari mulai hak dokumentasi sampai hak kesehatan dan tumbuh kembangnya itu dipenuhi oleh seluruh elemen yang ada di negara Indonesia.
Baik pemerintah pusat, pemerintah provinsi, pemerintah kota, maupun lembaga swadaya masyarakat, pendidikan tinggi, pihak swasta, dan juga organisasi-organisasi independen lainnya.
Dan hari ini terbukti di Kota Solo, kita baru saja merayakan Hari Anak Dunia di Solo.
Yang dihadiri lebih dari 1.000 anak dari kemarin sampai sekarang, yang merupakan kerja bakti dari seluruh elemen yang ada di Indonesia.
Oke, nah kalau sudah berbicara soal program program UNICEF yang apa namanya harusnya juga masyarakat Indonesia ikut membantu dengan program ini, hambatannya apa sih Pak Ari?
Hambatan dari masyarakatnya ada nggak sih atau mungkin dari pemerintah?
Nah, saya karena hari ini kita sedang merayakan ini di Solo.
Saya ingin mengutip pernyataan.
Pak Wali Kota Solo ya, Pak Rudi atau Pak FX Hadi Rudyatmo.
Bahwa untuk memastikan kebutuhan setiap anak terpenuhi, maka kuncinya adalah bertanya langsung kepada anak tersebut, kepada setiap anak tersebut.
Nah, tantangan kita ke depan adalah merelakan diri kita, para orang dewasa dan pemutus kebijakan ini untuk bertanya kepada anak-anak apa kebutuhan mereka.
Apa yang mereka inginkan.
Apalagi di abad 21 yang generasi mereka berbeda dengan generasi.
Kita-kita yang sedang menjadi pemutus kebijakan hari ini.
Jadi tantangan pertama adalah memaksakan diri para dewasa, para pemimpin dari mulai presiden, gubernur, wali kota, sampai ke lurah, kepala RT, dan orang tua, ayah, ibu.
Tolong tanyakan kepada anak mereka apa yang ingin menjadi kebutuhan mereka saat ini dan bagaimana merealisasikan visi dan mimpi mimpi anak anak kita hari ini.
Oke, sesimpel itu sebetulnya ya, dan harusnya bisa dilakukan.
Semua lapisan masyarakat menanyakan anak-anak.
Mendekati anak-anak seperti itu. Baik, terima kasih banyak. Betul, Memang kelihatannya simpel, tapi nanti ke depan kalau kita biasakan itu proses pembangunan Indonesia itu jadi sangat ramah dan fokus anak karena biasa bertanya dengan anak.
Oke, baik. Terima kasih banyak Pak Tubagus Ari, Kepala Perwakilan UNICEF di Pulau Jawa, sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.